Kemunculan kawanan ular piton menghebohkan warga Kelurahan Sempur Kaler, Kota Bogor, Jawa Barat. Ular
Ular piton itu diketahui sedang melilit batang pohon di tepi Sungai Ciliwung. Sejumlah pemuda
Dibantu tim rescue pemadam kebakaran langsung mendatangi lokasi dan mengevakuasi ular Kamis sore.
Seekor induk ular piton sepanjang lebih dari 5 meter ditangkap setelah hanyut sejauh ratusan
Meter. Adapun sejumlah ular piton lain jatuh dan terbawa arus sungai. Petugas menduga kawanan ular
Piton keluar dari sarang karena musim hujan. Posisi ular ada dua ekor, yang satu di tebing, di barat.
Di tebingan sungai, yang satu lagi melilit di pohon pas di pinggir sungai. Ular yang satu lagi yang
Juga berada di atas pohon, ketika kami dekati juga langsung loncat ke dalam air. Ular berjenis
Sanca batik itu langsung dievakuasi.
Tim damkar dan nantinya akan diserahkan ke komunitas pecinta reptil.
Inilah buaya muara sepanjang 2,5 meter yang ditangkap warga bersama Dinas Pemadam Kebakaran.
Kota Tanjung Pinang setelah dijerat dengan umpan ikan Kamis siang. Buaya ini ditangkap warga karena
Sering memakan ikan lele dan ikan patin yang dibudidaya di kolam ikan. Buaya muara pertama kali
Diketahui warga yang curiga melihat kolam ikan yang keruh dan ketika diperiksa ternyata terdapat

Buaya ini tertangkap karena sudah beberapa kali masuk ke kolam warga.
Sehingga mengganggu ekonomi warga yang penggiat kolam lele.
Ini adalah penangkapan yang kedua, penangkapan pertama kurang lebih setengah tahun yang lalu.
Dan kami sudah kembalikan ke habitatnya di sungai anak Sungai Toca.
Buaya tersebut selanjutnya dievakuasi warga ke habitat asalnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.